Kehadiran aplikasi Uber dan Grab mempengaruhi persaingan bisnis taksi.
Meski tidak lepas dari masalah, aplikasi taksi berhasil mengubah perilaku pengguna taksi di kota-kota besar.
Seperti apa perjalanan Uber dan Grab hingga berhasil merevolusi bisnis taksi di berbagai belahan dunia?
Koresponden Radinal Nata Prawira merangkumnya untuk Anda. Genderang revolusi taksi pertama kali muncul ketika aplikasi Uber asal San Francisco, Amerika Serikat mulai
Di setiap negara. Sejak berdiri tahun 2009, Uber sudah beroperasi di 300 kota di 57 negara, salah satunya adalah Indonesia.
Menggunakan plat hitam dengan mobil variatif, Uber memiliki daya tarik tersendiri, khususnya bagi penumpang yang terbiasa dengan taksi konvensional.
Berbagai kampanye Uber juga dianggap sukses.
Salah satunya dengan kampanye membuka lapangan kerja.
Bagi para supir wanita.
Bukan hanya taksi berbentuk mobil.
Keseriusan Uber dalam menghadirkan transportasi alternatif terlihat dengan beberapa varian kendaraan.
Seperti Uber Chopper yang populer di Afrika Selatan dan Perth, Australia.
South Africa was one. We do.
It in Paris during the Cannes Film Festival. Literally.
Year. We've done it in New York City, in Australia, in Hong Kong, in the Philippines, in India, in many cities.
Pola strategi marketing Uber dengan menggandeng Optimus Prime juga meledak di sosial media dengan terbukti viral.
Namun, Jakarta bukanlah kota yang mudah ditaklukkan.
Selain bersaing dengan taksi lokal, regulasi di Indonesia juga membuat aplikasi.
Berbasis transportasi terus bermasalah dengan regulasi.
And it goes to show that people are looking for a higher quality service. People are looking.

For smarter transportation options in cities.
And if existing players, if existing companies are not able to provide that, they
Will look elsewhere. And
We're the answer to that question or that problem. So. Meski.
Di Amerika dan Eropa, Uber terlihat masih belajar memahami kebiasaan penumpang di Asia Tenggara.
Berbeda dengan aplikasi Grab yang didirikan oleh Anthony Tan, pengusaha muda asal Malaysia.
Grab mengklaim lebih memahami pasar Asia Tenggara.
Hal ini terlihat dari pertumbuhan sepanjang tahun 2015.
Grab berhasil membukukan 1,5 juta transaksi dari 28 kota di Asia Tenggara.
Kalau 5 menit.
Fokusnya adalah balancing.
Artinya kita benar-benar tetap tumbuh dengan sangat kuat.
Tapi memberikan portfolio yang bagus, pilihan freedom.
Sehingga kita bisa menjadi aplikasi nomor satu penyedia layanan transportasi.
Yang memberikan kebebasan bagi pelanggannya, baik itu layanan dua roda maupun empat roda.
Ketika taksi berpadu dengan kecanggihan teknologi dalam melayani penumpang.
Hal ini menjadi lahan bisnis dan dianggap sebagai revolusi kebiasaan dalam mencari taksi.
Sebuah revolusi bernilai jutaan dolar yang terus mendunia.
Radinata Prawira, Jakarta.